Semen Indonesia menyatakan belum melakukan aktivitas penambangan maupun operasional dari pabrik semen miliknya di Kendeng, Rembang, Jawa Tengah.
Perseroan menyatakan masih menunggu keluarnya hasil kajian lingkungan hidup strategis atau KLHS dari pemerintah.
Pabrik semen di Kabupaten Rembang, Jawa Tengah yang berinduk pada PT Semen Indonesia Tbk sudah selesai dibangun dan siap beroperasi pada Maret 2017.
Namun kegiatan produksi ditahan menunggu keluarnya hasil KLHS dari Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan pada akhir Maret nanti.
Direktur Utama Rizkan Chandra mengatakan tidak ada potensi kerugian sekalipun pabrik belum beroperasi.
Ia optimistis dalam kurun waktu 2 bulan, pabrik Rembang sudah dapat beroperasi dan mengerjakan penambangan.
Jadi pabrik Semen Indonesia yang ada di Rembang status saat ini sudah rampung, sudah siap untuk beroperasi.
Namun memang PT Semen Indonesia selalu mematuhi aturan dan regulasi yang berlaku.
Sehingga Semen Indonesia berkomitmen untuk menunggu sampai dengan aturan dibuat oleh pemerintah, yaitu kajian lingkungan hidup strategis yang baru itu selesai.
Maka baru kita dapat memulai melakukan penambangan.
Sampai hari ini belum ada operasional, belum ada penambangan apa pun yang dilakukan di area Rembang.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo menilai.
Aksi penolakan semen Rembang sangat masif, menurutnya hal tersebut tidak terjadi di tempat lain yang juga akan menjadi lokasi pabrik semen.
Sementara itu, Komisi Pertanian DPR menilai ada kepentingan bisnis dalam aksi yang dilakukan petani kendeng di Rembang, Jawa Tengah.
Itu tanahnya subur apa enggak dulu, penambangnya dulu siapa, ada enggak di antara masyarakat yang menjual tanahnya secara sukarela ke pabrik, gitu kan?
Nanti kalau itu bisa diurut satu-satu orang akan mengerti.
Maka semua pertanggungjawabannya sangat ilmiah.
Jadi saya tidak gegabah, justru saya menunggu dari mereka.
Indikasi yang temuan di lapangan ini, gerakan-gerakan daripada lembaga swadaya masyarakat ini juga dilakukan orang-orang di luar.
Tetapi mereka begitu luar biasanya mereka itu bisa memotivasi masyarakat untuk gerakan-gerakan.
Karena memang ada pemodalnya.
Nah, oleh karena itu kembali kepada sampai kemarin yang meninggal dunia itu, ya yang mengerahkan itu bertanggung jawab.
Ini kepentingan bisnis murni kok.
Persaingan ini dengan menggunakan dalih aspek lingkungan.